Saudara, polisi menetapkan sopir bus Rosalia Indah yang terlibat kecelakaan di kilometer 370 atau Semarang Batang sebagai tersangka.
Dari hasil gelar perkara, pemeriksaan sejumlah saksi dan olah tempat kejadian perkara,
Polisi mengantongi alat bukti yang cukup untuk menetapkan sopir bus berinisial JW sebagai tersangka.
Dari hasil penyelidikan Polda Jawa Tengah tidak ada jejak indikasi pengereman dari titik awal bus terperosok.
Bus Rosalia Indah yang membawa 34 penumpang mengalami kecelakaan tunggal di kilometer 370A ruas tol Semarang Batang.
Tujuh orang dinyatakan meninggal dunia dalam kecelakaan.
Telah ditetapkan tersangka saudara JW, pengemudi sopir bus tersebut.
Dari hasil gelar perkara, baik dari hasil pemeriksaan saksi-saksi,
Sebanyak 7 orang, kemudian hasil olah TKP.
Maka patut untuk dinaikkan statusnya menjadi tersangka.
Berkas perkara, kemudian surat perintah penangkapan, penahanan.
Dan SPDP sudah dilangki semua oleh Polres Batang, nanti akan dikoordinasikan dengan pihak kejaksaan.
Sehingga sampai saat ini proses penyidikan akan terus berlanjut.
Akan melakukan pemeriksaan saksi-saksi, saksi ahli terkait dengan kelayakan bus.
Kemudian saksi ahli dari ATPM, termasuk dari pihak pengurus PO.
Ini juga akan kita undang, kita mintain keterangan semuanya.
Sementara untuk 7 korban kecelakaan bus.
Rosalia Indah masih dirawat di Rumah Sakit Islam Muhammadiyah Kendal.
Sejumlah pasien luka ringan sudah diperbolehkan pulang oleh pihak rumah sakit.
Sementara sebagian pasien luka sedang dirujuk ke rumah sakit.
Terdekat tempat tinggal korban atas permintaan keluarga.